Bagi sebagian orang, hewan peliharaan sudah dianggap sebagai anggota keluarga.
Dan tentunya kesehatan mereka juga menjadi hal yang penting untuk diperhatikan.
Sama seperti kita manusia, kalau hewan kesayangan kita sakit,
Bisa juga dibawa ke klinik atau ke rumah sakit khusus hewan.
Karena kini fasilitas kesehatan untuk hewan tak kalah lengkap.
Jika dibandingkan dengan fasilitas kesehatan untuk kita manusia.
Seperti di klinik hewan di Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Karet, Jakarta Pusat.
Fasilitas kesehatan untuk hewan di sini tak kalah dengan rumah sakit untuk manusia.
Kucing, anjing, dan hewan eksotis seperti reptil, ikan, burung, hingga hamster.
Ditempatkan di ruang tunggu yang berbeda.
Klinik ini pun dilengkapi dengan sinar X untuk melihat kondisi tulang.
Cek darah di laboratorium untuk mengetahui penyakit dalam.
Hingga USG untuk hewan dalam kondisi hamil.
Dia lebih nyaman di ruangan seperti ini dan ruangannya juga sedikit redup.
Karena saya nggak tahu penanganannya gimana.
Makanya di sini yang ada eksotiknya saya bawa ke sini aja.
Klinik ini juga melayani rawat inap dan rawat jalan.
Jika hewan harus menjalani rawat inap, maka akan dipisahkan sesuai jenis hewan.
Dan ditempatkan di ruang perawatan sesuai dengan jenis penyakit.
Mulai dari ruang rawat khusus virus, non virus, ruang bersalin,
Hingga ruang rawat inap pasca steril atau kebiri.
Dokter Eka, waktu kucing saya sakit, saya pernah dikasih tahu sama seorang dokter.
Katanya kalau kucing lagi sakit itu pengennya deket-deket sama pemiliknya.
Nah, kalau case-nya si kucingnya lagi sakit.
Dan harus rawat inap gimana, dok?
Wah, ini ada pilihan yang bagus nih, Mbak Mita.
Bisa menggunakan kamar yang ini namanya kamar special care.
Jadi kamar ini memang spesial didesain untuk yang seperti itu kasusnya.
Atau ketika maaf ya lagi sakit berat ya, lagi sakit berat.
Dan maaf, mungkin itu waktu pamit terakhirnya.
Tapi dia masih butuh oksigen, dia masih butuh selang dan segala macam ya.
Yang berhubungan sama medis, perlu ventilator dan segala macam.
Jadi bisa pakai ruangan ini sehingga.
Pemilik bisa ikut mendampingi sampai hembusan nafas terakhir.
Untuk menemani perawatan hewan peliharaan di ruangan berukuran studio ini,
Anda perlu membayar mulai dari

Per malam. Selain ingin menemani hewan kesayangan saat rawat inap di klinik, para pemilik hewan
Biasanya ingin menunggu saat hewan peliharaannya harus menjalani tindakan seperti operasi.
Di sebuah rumah sakit hewan di Jalan Guntur Setiabudi, Jakarta Selatan,
Pemilik bisa menemani hewan peliharaannya saat menjalani operasi.
Karena di klinik ini terdapat ruang operasi dengan konsep terbuka.
Sehingga pemilik hewan bisa melihat langsung proses operasi dari jendela.
Yes, so at ModernVet we are all about openness and transparency.
And we wanted just to take that one step further, including having
kami menggunakan ruang operasi di mana pelanggan dan pelanggan bisa melihat
Loved ones, their pets being operated.
On. We know that parents are often very kind of anxious and worried at the
jadi ini memberi mereka kesempatan untuk datang ke sini
We perform the operation.
And they get peace of mind and they can see exactly what's happening to their.

Seperti rumah sakit pada umumnya, rumah sakit hewan ini juga
Memiliki unit gawat darurat atau IGD.
Ruang pemeriksaan yang banyak.
Serta lorong yang didesain mirip seperti rumah sakit manusia.
Sementara untuk biaya perawatan hewan di rumah sakit hewan ini,
Dipatok mulai dari Rp225.000.
Paramita Cahya, Ilham Aji, Jakarta.